Ya tentunya, jadi kasih tahu kan rasanya campur aduk, sedih, senang juga.
Ya sedihnya karena saya nggak main dan rasa senangnya karena 32 tahun nggak dapat medali emas.
Dan akhirnya kita mendapatkan medali emas. Ini untuk warga masyarakat Indonesia.
Drama tadi gimana?
Ya, gimana ya, sebagai pemain pun juga saya emosi juga lah.
Masa pemain kita juga dipukul atau dipukul kan saya juga pasti emosi lah.
Ingin membela negara juga kan, apa pun resikonya saya terima juga untuk bela negara.